Ya Allah, apa yang harus kita lakukan?
Rai Kian Santang.
Ayahanda Prabu.
Keadaan ibunda saat ini sudah sangat memprihatinkan.
Dan kami semua tidak bisa mengobatinya.
Apakah kalian sudah menemukan obat untuk kesembuhan ibunda?
Jika sudah, aku mohon.
Segeralah kembali ke istana.
Mungkin ibunda tidak akan tertolong.
Aku mohon cepatlah kembali.
Astagfirullahaladzim, Ibu.
Ayahanda.
Ayahanda.
Prabu.
Ibunda saat ini sedang sekarat, Ayahanda.
Jaga Dewa Batara.
Aku harus segera mendapatkan giok-giok itu.
Pasti tidak akan selamat.
Kalau begitu kita harus bergegas, Paman.
Kita harus segera mendapatkan mustika ampal itu.
Tolong jaga ibunda.
Dan berikan kami waktu.
Untuk mencari mustika ampal itu.
Aku seperti mendengar suara desisan Dewi Manusa.
Aku harus waspada.
Aku seperti mendengar suara desisan ular.
Ada apa ini?
Tidak akan terjadi apa-apa di sini.
Itu hanya suara angin.
Dewi Medusa mengincar.
Aku tidak bisa berlama-lama di sini.
Untuk melanjutkan perjalanan.
Kita lanjutkan perjalanan kita.
Luka Nanda Prabu sangatlah parah.
Di mana Prahasini?
Kenapa ia belum juga muncul?
Pasti akan mencarikan tabib.
Untukku.
Kau akan menang.
Kau lagi! Tidak, jangan bawa putraku! Tidak! Prajurit! Gusti Prabu diculik! Cepat tangkap penculiknya! Berhenti!
Jangan halangi jalanku. Minggir kalian.
Putraku, tolong, tolong jangan tangkap putraku. Jangan bawa putraku. Apa kamu?
Tidak akan membiarkanmu.
Kurang ajar. Putraku. Hai kau, Gentring Manik. Meskipun kau memakai kembang mayang.
Tidak akan pernah bisa melukai.
Putraku! Putraku! Tidak. Putraku!
Kau
Tolong jangan bunuh aku.
Kau berlutut di hadapanku.
Dan memohon kepadaku.
Aku meminta tolong kepadamu.
Tolong jangan bunuh aku.
Oh, Surawisesa.
Sungguh raja yang bodoh.
Sama sekali tidak berguna.
Dengarlah wanita bertopeng.
Aku akan berikan apa.
Pun yang kupunya.
Apa pun yang kau minta.
Asalkan kau tidak membunuhku.
Tapi apakah kau yakin?
Akan menuruti.
Apa pun yang aku minta.
Aku akan berikan apa pun yang kau minta.
Apa pun yang kau minta.
Apakah aku dapat memegang janjimu?
Demi Dewata yang Agung.
Aku tidak akan melalaikan janjiku.
Kalau memang itu keputusanmu.
Aku akan menyembuhkan.
Yunda Ambedkasi.
Aku minta tolong padamu.
Putraku Nanda Prabu Surawisesa.
Yunda, aku mohon.
Pergilah untuk menolongnya.
Aku turut prihatin apa yang terjadi pada putramu.
Tapi aku tidak bisa pergi meninggalkan Rai Subang Larang.
Yang keadaannya sangat mengkhawatirkan.